Mahkamah Agung mengabulkan judicial review sejumlah pasal di Peraturan Pemerintah Nomor 99 Tahun 2012 Koruptor.
Tak lagi harus menjadi seorang justice kolaborator.
Jika ingin mendapatkan remisi ataupun pembebasan bersyarat.
Putusan Mahkamah Agung mendapat kritik dari berbagai pihak karena dinilai tidak sesuai dengan semangat pemberantasan korupsi.
Dan menjadi celah untuk obral remisi bagi koruptor.
Kita akan mengulasnya malam ini.
Sudah bergabung bersama saya Direktur Pusat Studi Konstitusi Universitas Andalas, Ferry Amsari.
Selamat malam, Bang Ferry.
Malam, Mbak Elvira.
Baik, kita juga sambil menunggu bergabung Wakil Ketua MA Bidang Yudisial Andi Samsan Nganro.
Yang sebelumnya sudah confirm untuk diskusi join malam ini, tapi kita tunggu sebentar lagi.
Saya ke Bang Ferry terlebih dahulu.
Bang Ferry, dengan adanya putusan MA ini apa kemudian implikasinya?
Ya, kalau dilihat sih memang Mbak Elvira, belakangan ini Mahkamah Agung.
Tidak lagi bisa diharapkan dalam berbagai bentuk putusannya yang sesuai dengan upaya pemberantasan korupsi.
Misalnya dulu Mahkamah Agung itu selalu putusannya berkaitan dengan pemberatan sanksi pidana.
Jadi kalau ada yang ingin mengurangi hukuman malah ditambah oleh Mahkamah Agung. Itu.
Menciptakan efek jera agar pelaku tindak pidana korupsi tidak mengulangi perbuatannya, juga.
Dampak untuk pencegahan bagi pejabat atau penyelenggara negara yang ingin melakukan korupsi. Nah, nuansa itu terbaca kian hari kian tidak baik ya. Nah, akhirnya peraturan yang memperketat pemberian remisi pun dibatalkan oleh.
Yang sebelumnya banyak syarat ya untuk kemudian para terpidana kasus korupsi untuk mendapatkan remisi.
Jadi bukan tidak bisa ya, tetapi ada syarat ini ditujukan agar pelaku tindak pidana korupsi ya tidak main-main.
Dalam menyelenggarakan tugas negara, terutama bagi penyelenggara negara.
Bahkan kalau kita lihat misalnya.
Syarat yang ditentukan PP 99 itu pelaku tindak pidana korupsi itu harus terlebih dahulu menjadi justice kolaborator ya.
Orang yang demi kepentingan hukum menyampaikan peristiwa sesungguhnya pihak pihak yang terlibat.
Untuk memudahkan kasus tindak pidana korupsi yang luar biasa itu bisa diungkap.
Nah, bayangkan kalau kemudian tidak ada.
Syarat untuk menjadi justice kolaborator.
Kasus korupsi itu akan sulit untuk diungkap.
Dan bukan tidak mungkin mereka tidak merasa perlu menjadi orang yang bekerja sama dengan aparat penegak hukum untuk mengungkap perkara.
Karena mereka juga pasti akan dapat remisi kan.
Jadi sebenarnya ada banyak tanda tanya yang bisa kita lihat di dalam putusan ini.
Terutama semangat pemberantasan korupsi yang mulai.
Luar biasa menurun ya.
Dan itu juga terjadi sepertinya di Mahkamah Agung.
Salah satu pertimbangannya dari Mahkamah Agung, Bang Ferry,
Pengetatan syarat remisi ini dianggap tidak sejalan dengan model keadilan restoratif.
Gambarannya seperti apa sih?
Sebenarnya betulkah memang semua narapidana harus mendapatkan hak yang sama?
Karena diatur juga di Undang-Undang Pemasyarakatan.
Apakah kemudian kasus seperti korupsi ataupun terorisme dan sejumlah kasus lainnya
Yang kita anggap sebagai extraordinary crime ini.
Tepat untuk mendapatkan perlakuan yang sama?
Ya, harus diingat bahwa kejahatan.
Terorisme, narkoba, jenis kejahatan luar biasa.
Tentu ada penanganan-penanganan yang luar biasa pula yang diberikan oleh negara.
Agar itu tidak terjadi atau berulang.
Nah, salah satu bentuknya.
Adalah melakukan pembatasan pemberian remisi.
Bahkan di negara-negara tertentu terhadap kejahatan yang luar biasa.
Atau kejahatan yang dinilai kejam bagi kemanusiaan.
Itu hakim biasanya memutuskan tidak dapat diberikan remisi atau pemotongan hukuman.
Dalam keadaan hal apa pun.
Jadi tidak bisa kemudian itu dimaafkan karena dampaknya bagi masyarakat luas.
Dan juga itu akan berpengaruh.
Mencoba melakukan tindakan.
Nah, aneh kalau perspektifnya restoratif ya.
Karena harus diingat dampak dari kejahatan korupsi ini luas.
Ada sistem mereka rusak.
Nah, kalau pelaku kejahatannya di restore ya.
Bagaimana dengan dampaknya?
Kan begitu. Nah, ini cara.
Pandang yang agak berbeda.
Misalnya ada kejahatan yang merusak lingkungan.
Dia dihukum lebih berat untuk memperbaiki lingkungannya yang dia rusak.
Sekarang pertanyaannya bagaimana tanggung jawab pelaku tindak pidana korupsi?
Untuk memperbaiki sistem yang dia rusak.
Kerugian keuangan negara pada masyarakat.
Nah, yang di restore itu.
Adalah kenyamanan para pelaku tindak pidana korupsi.
Bukan dampak yang mereka timbulkan dari kejahatan mereka.
Nasib PP 99 tahun 2012 ini kan memang sudah berapa kali digoyang ya.
Tanda kutip begitu.
Sudah berapa kali masyarakat mengajukan ke apa namanya uji judicial review begitu ya, Bang Ferry.
Tapi kenapa kemudian Anda melihat ada perbedaan saat ini?
Apa kemudian yang
Pertimbangan-pertimbangan majelis apakah cukup kuat?
Menurut Bang Ferry?
Itu anehnya Mbak Elvi.
Sudah ada yang.
Pertama pidana.
Kali ini berbeda gitu.
Dengan alasan yang.
Tindak pidana korupsi.
Semestinya itu yang harus dijawab.
Di Mahkamah Agung ya.
Murah, menurut saya itu janggal.
Di berbagai negara.
Yang hakimannya harus konsisten ya.
Di putusan itu dianggap sebagai.
Pelanggaran etik dan hakimnya bisa diperiksa.
Ubah sikap itu.
Harusnya hakim agung yang ada saat ini.
Substansinya sama, tidak boleh.
Kecuali ada.
Kondisi-kondisi hal yang berbeda.
Jika diperlukan dulu.
Yang ini jadi.
Sehingga perlu diubah.
Faktanya tidak ada yang berubah.
Jadi memang cukup aneh.
Dan memang harusnya Mahkamah Agung.
Bisa menjelaskan ke publik kenapa putusan yang
Terakhir sebagai penutup, apakah ada opsi
Karena ada suara-suara yang mengatakan.
Apakah bisa kemudian opsi mengatur
Pengetatan remisi ini diatur.
Melalui produk undang-undang, artinya memang harus
Ada kesepakatan antara pemerintah dan
Dan DPR ini kita tahu.
Produk undang-undang cukup sulit, cukup alot.
Nah, apakah pencabutan remisi juga bisa
Dilakukan dengan mendorong.
Melalui putusan pengadilan. Jadi seperti
Hak politik yang dicabut.
Jadi kalau kita baca.
Hak itu bisa dilakukan.
Kedua, batasan itu.
Sudah disampaikan oleh.
Mahkamah Konstitusi dalam putusannya.
Bahwa kita dilakukan.
Sepanjang kemudian ditentukan.
Jadi maksudnya begini.
Melalui putusan peradilan itu sendiri.
Menurut Mahkamah Konstitusi,
Di dalam putusannya.
Yang akan dijatuhkan.
Apakah seorang tindak pidana korupsi?
Bisa diberikan remisi.
Tidak setelah dia menjalani hukuman.
Jadi diketok palu langsung.
Contohnya ini berlaku juga.
Di beberapa negara di Amerika.
Negara bagian di Amerika.
Hakim memutus langsung menentukan.
Apakah seorang pelaku tindak.
Karena kejahatan yang sudah dihukum.
Dapat memperoleh remisi.
Jadi ada juga yang dilarang.
Tidak boleh kemudian apa namanya.
Dalam keadaan apa pun.
Putusannya tidak boleh diganggu oleh aparat lain.
Ini semacam apa ya?
Ketika orang melakukan tindak pidana.
Yang khusus seperti.
Dalam ketukan palunya.
Negara, hal ini pemerintah.
Mengurangi hukuman hakim terhadap.
Kalau menggunakan putusan MK ini.
Menjatuhkan hukuman.
Mereka juga menentukan.
Boleh atau tidak bolehnya.
Itu Mbak Elvira.
Bang Ferry, kita tahu dalam beberapa kasus ketika
Informasi fakta-fakta yang didapatkan.
Lebih lengkap dan bisa membuka kasus.
Korupsi yang lebih besar lagi.
Ketika sudah ada putusan seperti ini, bagaimana
Peluang untuk mengungkap kasus-kasus korupsi.
Yang lebih besar menurut Bang Ferry?
Menurut saya jadi berat ini Mbak Elvira.
Mendapatkan remisi salah satunya sebagai.
Ada kemungkinan akan.
Peristiwa yang dia lakukan.
Baik siapa yang terlibat.
Bagaimana proses kejahatan dilakukan.
Sehingga tentu saja.
Akan aparat penegak.
Bagaimanapun ini kan kejahatan khusus.
Membantu aparat penegak hukum.
Jadi terbaca siapa yang terlibat dan bagaimana.
Mereka melakukan korupsi.
Nah, dengan putusan ini.
Dengan sendirinya akan ada.
Kemungkinan besar bahwa.
Perkara ini perkara.
Korupsi itu akan mengalami.
Stuck beberapa titik tertentu.
Diakibatkan oleh putusan.
Mahkamah Agung. Baik, dengan putusan
Ma ini artinya pengetatan.
Syarat remisi dan pembebasan bersyarat.
Sudah lebih ringan dan.
Bagaimana mengontrol agar putusan
Ini kemudian tidak menjadi celah.
Bagi pihak-pihak tertentu untuk
Ataupun pembebasan bersyarat.
Ya, menurut saya memang.
Harus ada undang-undang.
Pemasyarakatan itu perlu diperbaiki.
Dan dipastikan bahwa.
Negara tidak toleran terhadap.
Pelaku kejahatan khusus seperti korupsi.
Dan diatur sebaik baiknya.
Lalu kedua menjalankan putusan.
Mahkamah Konstitusi yang ada.
Terpidana untuk dapat atau.
Tidak dapat diberikan kesempatan.
Potong masa tahanan.
Dilihat ya sebagai bagian.
Untuk membaca bahwa.
Kebijakan negara saat ini.
Tidak berpihak kepada publik.
Merupakan itu korupsi dengan berbagai.
Juga dengan memberikan.
Itu akan ada perbaikan.
Undang-Undang Pemasyarakatan, Mbak Elvira.
Kalau semangat yang muncul.
Betul-betul memberikan ruang.
Yang sangat istimewa bagi para korupsi.
Artinya peran itu untuk mengawal itu.
Media, masyarakat harus bersama-sama.
Begitu ya Bang Ferry.
Bang Ferry, saya sudahi diskusi kita, sayang sekali.
Sampai saat ini kita belum.
Tersambung dengan Pak Andi Samsan.
Nganro, Wakil Ketua MA Bidang
Yudisial. Terima kasih sebelum lagi.
Perspektif Anda, Ferry Amsari, terima kasih.
Sudah hadir di CNN Indonesia Newscast. Selamat malam.
Dan CNN Indonesia Newscast akan segera kembali untuk Anda usai jeda.